Diduga dibunuh kawanan pencuri, seorang perempuan di Garut tewas mengenaskan.
Tragisnya, korban tewas dalam kondisi hamil tua.
Akibatnya bayi 8 bulan dalam kandungannya tak bisa diselamatkan.
Duka mendalam masih dirasakan keluarga besar Iis Aisyah.
Perempuan muda yang diduga tewas dibunuh kawanan pencuri.
Saat ditemukan di tubuh korban terdapat luka cakaran serta bekas cekikan di leher.
Diduga korban sempat melakukan perlawanan sebelum akhirnya tewas kehabisan nafas.
Jasad korban ditemukan di kamar rumahnya di Sukawangi, Singajaya, Garut.
Ironisnya, korban tewas dalam keadaan hamil tua.
Bayi 8 bulan dalam kandungannya pun meninggal dunia.
Saat diperiksa, ternyata pelaku berhasil mengambil telepon genggam serta uang tunai Rp800.000.
Polisi kini tengah memburu pelaku pencurian serta pembunuhan ini.
Sementara tim yang dipimpin oleh Kasat Reskrim lagi melakukan penyelidikan ke wilayah Tasik dan sekitarnya.
Kaitan dengan beberapa keterangan saksi.
Menyatakan lebih dari satu orang pelaku.
Jenazah korban telah dimakamkan di kampung halamannya.
Keluarga berharap pelakunya segera ditangkap dan diberi hukuman seberat-beratnya.
Deden Rahadian, Garut.